Selain Indonesia, per 15 November 2022, ada 15 negara di dunia yang melaporkan kasus serupa.
Yang neurotik. Yang kedua
Jadi pertama ini dari sisi teknis terjadi kontraksi di kuartal ketiga sekitar 0,66% ya terhadap properti ini terhadap pertumbuhan.
Yakni sebuah kolam yang mulanya berupa ngarai kecil yang dibendung dan dijadikan tambak.
Sehingga para perbankan juga menahan likuiditas untuk sektor properti.
Di tengah hutan, saya menemukan sejumlah keluarga yang sedang tinggal di gubuk-gubuk.
Cuman kan yang jadi poin.
Setelah mendapatkan pengakuan sebagai masyarakat hukum adat, pekerjaan besar menanti.
Di sisi lain, pelaku pasar memperkirakan Bank Indonesia akan kembali mengetatkan kebijakan untuk menjaga nilai tukar rupiah.
Jadi ngambil sekarang, mandinya besok. Iya.
Sebenarnya saya mau menyamakan persepsi dulu. Saya mau ke Pak Denny. Yang dibilang selingkuh itu kalau
Bagaimana Demokrat agar tetap bisa menang Pilpres?
Yang nggak betah ini pencariannya.
Untuk menukarkan Pulau Run dengan Manhattan.
Jadi ini ada satu underpass itu yang tembus sampai ke daerah depan di depan benteng ini.
Lalu apa yang bisa menentukan kapan seseorang memilih gitu kan?
Memang sengaja oleh para pembudidaya durian ini dibikin berkala.
Setelah saya melihat kan saya punya pendapat.
Terus selang berapa puluh tahun kemudian dibangun lagi.
Orang yang mudah diajar dan menerima masukan adalah
Seperti misalnya banyak public figure yang sudah mulai merambah menjadi seorang podcaster.
Dari suku bunga aja saya masih mengasumsikan pengembang masih wait and see juga.
Kan banyak yang penasaran nih, surat itu.
Kini Albert sudah memiliki 13 outlet di wilayah Jabodetabek dan beberapa daerah di Indonesia seperti Surabaya, Medan.
Kalau misalnya kemungkinan terburuk Pak Anies berhasil dijegal gitu.
Karena dapat lebih cepat mengalirkan air hujan ke bawah.
Sekitar 3 km dari ikon kota Bukit Tinggi itu,
Jadi kalau Tuhan bilang, belum kau jadi.
Bantuan juga akan diberikan untuk perumahan masyarakat berpenghasilan rendah atau MBR.
Dan bisa saja bergabung, bisa ada yang meloncat.
Menggergaji hati kami gitu loh.
Raitama, oke. Kalau tadi mungkin udah lihat ya, apa sih pendapat orang tentang perselingkuhan. Jadi
Mungkin kaget dan takut.
Hingga 20% dari penghasilan selama setahun.
Yang direkatkan dengan kalero, serbuk atau bubuk dari batu karang.
Jadi mereka menggunakan kapal layar mengarungi samudra, Laut Banda.
Di atas usia 50 tahun dan sekaligus juga mengajak lansia.
Nah, bagi teman-teman sekalian,
Baik itu pemerintah atau penggiat pendidikan, nol.
Jadi tidak di-ban, sudah diperjelas oleh pemerintah, tapi diatur.
Jadi emang pencinta Demokrat nih. Iya. Ya diam-diam. Oh, aduh.
Lapangan permainan yang sama antara TikTok Shop gitu ya.
Ada simbol lain yang digunakan oleh suku Punan Batu.
Ya, ada resiko, tapi kita
Orang semua, hampir semua udah Jakarta ya, udah 80% nih vaksin kalau nggak salah.
Ada yang jemput bola dan lain sebagainya tadi seperti yang Ibu sampaikan.
Pak Oso, terima kasih banyak malam hari ini sudah berbincang singkat, padat, jelas.
Mungkin anggota keluarganya tidak pas waktunya.
Bahkan kehidupan dalam berpacaran.
B40 merupakan bahan bakar diesel campuran yang 60%-nya dari hasil tambang minyak bumi.
Sementara itu di sisi kiri masjid terdapat sebuah gazebo.
Di mana gitu kan bisa aja pemerintahan.
Lorong sempit menjadi akses warga menuju gang lain di wilayah ini.
Pertama, menyapu secara perseorangan.
Ada beberapa hak dan kewajiban yang harus juga dilakukan oleh platform.
Taman Bumi Gunung Batu Benau diharapkan dapat menjaga kelangsungan hidup komunitas adat di kawasan ini.
Itu berarti kita telah menilai orang lain tidak layak menerima penghormatan dari orang lain.
Dari sekian banyak cawapres itu.
Bisa sampai 1 atau 2 jam mereka menggali sampai menemukan ubi.
Dan ada baiknya juga bila mana kalau pemerintah bisa menyiapkan setelah buka puasa ada pelayanan lagi.
Saya udah coba berapa kali eksperimen.
Anda mengaku Anda berupaya tapi ditutup akses.
Soalnya kan kita berjualan kan barang barangnya juga bukan barang narkoba, bukan barang barang yang berbahaya ya.
Keunggulan board game masa kini adalah tingkat kerumitan dan tema yang lebih menantang.
Sampai saat ini kami belum pikirkan, diskusikan soal itu.
Dan sayangnya lebih tidak tertata.
Ini nggak akan ada perbedaan-perbedaan lagi di republik ini.
Ini memang secara eksplisit yang diuntungkan adalah warga ya.
Antara sesama pemain ataupun mungkin juga keluarga saat Anda bermain board game.
Impresinya SBY siap, SBY yang sebelah tidak. Tinggal Tapi udah siap. Ya.
Jelas-jelas tidak punya standing hukum tadi.
Lima tiang besar menyangga bangunan masjid.
Kalau misalnya dia mulai sendirian tanpa pengalaman, justru akan lebih lama.
Permainan board game diyakini merupakan sarana pelepas penat dan kejenuhan.
Untuk kedua-duanya jadi lebih aware dengan
Burung makau, dan burung nuri.
Yang saya tahu adegan mukul meja itu.
Sejumlah tukang tambal ban di jalur rawan memang tak memungkiri.
Benar-benar dikelola sama tim dari Susu Bodarmi sendiri.
Terima kasih Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia,
Ketemu Pak Jokowi kok tanya ada apa? Kok saya aja yang ditanya ada apa? Nggak ada apa-apa. Jadi nggak.
Tidak secara otomatis, ya kan?
Selingkuh loh gitu. Jadi memang.
Dan telepon dia yang masuk ke handphone Mas AHY. Di call history lah itu ya.
Terus-menerus yang terjadi dari setiap
Saat pandemi justru kita menambah personil gitu.
Yang kami ingin ubah, ini yang kami ingin perbaiki. Bagaimana?
Oke, jadi untuk membuat buko pandan ini, bahan-bahannya juga gampang banget nih.
Nanti jam 11 saya cek lagi apinya tambah lagi ya, kayu bakarnya ditambah.
Bayangkan sudah ada bukti otentik. Oh, gitu.
Raffi Putra Aryan pun menjamin keamanan data pribadi para pengguna aplikasi Flip.
Begitu juga Mas Heru, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Nanti akan diatur itu serta jadwal tanggal untuk mendapatkan vaksinasi.
Biar dia kecampur di dalam pancinya.
Kita batalkan. Oke. Nggak kita
Dan tentu dengan konsekuensi risiko-risiko yang akan menghadapi tantangan.
Jadi orang atau tetangga yang lain tahu pasti ini keluarga Pak Asut begitu ya.
Kalau udah, ini jelinya bisa kita taruh dulu ya sampai dia dingin.
Selama presiden yang ada di republik ini.
Abang ya? Iya. Ya, awalnya kayak begitulah.
Udah gitu ya udah terjadilah gitu ya.
Dia sadar bahwa dia salah dan mau berubah, berupaya.
Untuk rumah dengan harga nanti akan diputuskan berapa miliar, misalnya 2 miliar.
Karena kan bagaimanapun kedua-duanya ini punya.
Hanya disewakan Rp10.000 per bulan.
Berawal dari kantin di kampusnya dulu, kini ia sudah memiliki 63 outlet.
Nah, di sisi lain kita akan mulai khususnya untuk usia di atas 50 tahun ini.
Baik, Mas Roni, terima kasih untuk perbincangannya pada hari ini.
Harta aku ambil. Oke, dua.
Ya kan, bukan tidak mungkin dia.
Ini kita mulai dari awal karirnya mungkin ya, Bo, soal-soal sejarah nih.
Eka dan rekannya Puji membuatnya seperti pempek pada umumnya.
Tapi ada juga kok berbagai cireng varian lain.
Di berbagai produk barang dan jasa yang ditawarkan oleh pelaku usaha.
Tapi masalah keharmonisan itu kan mungkin lebih tepatnya lagi ada kebutuhan-kebutuhan emosional yang tidak terpenuhi di dalam pernikahan itu.
Tapi dianya aja yang ngerasa minder dan kurang.
Yang dikenal dengan sebutan De Poort van Koen.
Pak SBY, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada waktu itu secara tegas mengatakan saya.
Soalnya lewat kampung-kampung pedesaan gitu. Gokil sih.
Mereka serempak menyatakan mendukung dengan keputusan PDIP itu.
Kalau lantai, nah kita ngomong lantai ini kita sudah di keramik, aslinya dulu kayu berarti.
Menara itu dirubuhkan lantaran kondisinya rusak dan miring akibat gempa.
Juga bisa dimanfaatkan loh bagi Anda yang masih memiliki keterbatasan modal.
Karena kelas menengah ini kan tidak mendapatkan bantuan seperti kelas bawah.
Nah, ini yang algoritma yang tidak transparan, tidak terbuka inilah juga yang membuat kita bingung gitu ya.
Dia ya, kayaknya udah, oh ya ya ya, ini jangan-jangan ada yang nonton mungkin di Setrum kali ini.
Dan itu akan banyak menghancurkan.
Kesehatannya, tetapi satu sisi juga untuk sebagai tahap monitoring. Hal lain yang tak kalah penting untuk dipahami adalah bagaimana penanganan yang tepat bila terjadi cedera.
Aman, aman. Oo. Karena gendong sepedanya cuma 2 titik.
Apalagi kalau bukan durian musang.
Tertusuk paku dan kempes.
Inilah penampakan rumah susun yang bisa kita sewa.
Kalau di berita tuh sempat gue tulis.
Masing-masing aplikasi toh juga orang tetap akan menggunakannya walaupun itu dipisah gitu ya.
Ya, gue sempat ditawarin ke Houston.
Dioper ke negaranya untuk apa?
Kan juga pemain e-commerce di Indonesia juga sudah cukup banyak.
Misalnya soal percintaan, soal relationship ya.
Pada waktu dan gelombang yang sama.
Khususnya orang yang memiliki penyakit tertentu dan penderita autoimun.
Kemudian Run diduduki oleh Inggris.
Itu sekitar 4.000 5.000 tahun yang lalu.
Sini. Untuk memasak, Ibu Tris menggunakan
Kita perlu minta dukungan dari pemerintah khususnya.
Jatim sendiri, Jateng sendiri. Ayo kita bedah.
Ya, berfungsi sebagai sumber air.
Regulasi-regulasi yang harus mereka ikuti gitu loh.
Sejatinya Indonesia telah mendapatkan sertifikat eradikasi polio sejak 2014 oleh Badan Kesehatan Dunia WHO.
Udah melatih beberapa klub juga, terus sekarang 3x3 juga, perusahaan juga.
Karena itu akan membangun namanya empati.
Mau cadangan, mau main, mau enggak. Dapat kesempatan untuk ikut apa?
Itu pernah dua kali di daerah MT Haryono arah Cawang dari Pancoran.
Kalau mau dihitung tentang jumlah pohon pala dibandingkan dengan dulu, malah sekarang lebih.
Jadi tidak serta merta saya butuh mau tinggal datang masuk.
Seharusnya kan 6 sampai 8 jam.
Karena misalnya karena fase honeymoon dengan yang primary.
Ya, popularitas podcast saat ini sudah semakin meningkat ya.
Dan menyerahkan kepada Anies untuk menentukan siapa yang akan menjadi cawapresnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang mengandung 60% solar, 30% biodiesel, dan 10% diesel biohidrokarbon.
Orang yang udah pernah selingkuh, dia punya kecenderungan untuk melakukan hal yang sama lagi. Jadi
Artinya baru 14,5% lansia mendapatkan dosis pertama.
Udah 30 tahun lebih.
Saya rasa harus memulai dengan intensitas yang ringan terlebih dahulu sampai dengan intensitas yang sedang.
Karena sesungguhnya tubuh adalah wujud mental seseorang yang terbentuk melalui jalan yang panjang.
Mereka mengambil makanan di kepala dan memang harus selalu ditemani oleh kiper agar tidak membahayakan mereka yang akan mencoba untuk memberi makan.
Siapa pun yang dia tentukan, asal untuk menang, kita semua menerima dan mendukungnya penuh.
Jadi para developer, para perbankan akan.
Nantinya. Memang disarankan sekitar 7
Ya banyak pertimbangan sih pada saat itu.
Ketika dalam pernikahan. Nah,
Jadi apakah ada di momen 1 jam itu Bapak mengonfirmasi kedekatan Pak Jokowi dengan pihak-pihak
Dia memutar ke sana juga terus. Situ.
Raff Raff Kahfi, Riki Maulana, Jakarta.
Dan sebulan sekali datang membawa uang untuk Imam dan kakek neneknya. Pasangan Uzur ini sudah tinggal di sini sejak 1970-an. Mereka menyewa
Apa yang kalian nggak mau pasangan kalian untuk lakukan.
Kemudian juga ada Yaman dan lain sebagainya sebagai poros perlawanan di Timur Tengah.
Namun sebaran vaksinasi polio yang rendah di sejumlah daerah memungkinkan Indonesia beresiko terjangkit polio.
Mengalami peningkatan di awal-awal pandemi sih.
Capres ini orang-orang yang baik dan orang-orang hebat semua.
Sudah 4 bulan, keluarga Ngadiono, warga Dusun Kedung Ranti, Kapanewon Nglipar, Kabupaten Gunung Kidul.
Nah, setelah itu kita aduk-aduk dulu nih.
Oh, itu memang open legal policy.
Tapi usaha kuliner nggak selalu tentang makanan.
Tapi kan kita tidak tahu apakah basa-basi juga aja kan.
Iyung Otu itu tidak kita tahu Iyung Otu ini sebenarnya.
Jadi azas praduga tak bersalah itu juga harus dikedepankan.
Jadi di situ kadar airnya masih tinggi.
Dan saling mengapresiasi dan memberikan.
Bahkan mungkin minta nasihat.
Jadi diharapkan dengan adanya sosialisasi seperti ini, termasuk kemarin pada selama bulan Ramadan.
Padat, kumuh, dan tinggi kriminalitas.
Hipertensi ini jugalah yang membuat Kido tak bisa mengikuti kejuaraan dunia 2000.
Jadi gue nggak mikirin orang lain, gue nggak mikirin apa yang terjadi ke depan. Iya.
Dua macam nih. Ada yang emosional aja, ada yang physical aja, atau ada juga yang dua-duanya.
Kalau Ebos tuh udah tunas.
Itu ada juga usaha minuman susu yang didirikan oleh Albert Teguh.
Untuk tentara sendiri yang paling dominan, yang paling kuat adalah Iran.
Lalu potong cireng dan diisi dengan
Sahabat, kakak, adik, keluarga.
Berprogres dan udah menjadi lebih baik, ternyata masih bisa relapse gitu. Dan itu ya berarti kita
Seperti itu. Ada, kita laporkan juga ke kepolisian juga.
Saya juga memilih ke sini sama keluarga untuk berwisata.
Wahyu tuh memang dekat atau ditempatkan.
Kita di episode spesial ini, episode 50 ini kita nggak boleh ngundang orang yang nggak spesial, Chen.
Seperti burung flamingo ini.
Nah, hal hal ini yang tentunya sudah kita lakukan berbagai terobosan ya Mbak Tiffany ya, termasuk misalnya.
Menyekolahkan anak-anaknya keluar dari kawasan hutan.
Kita kalah dengan pala dari Siau, dari Sulawesi Utara.
Ya, jadi memang ngerasa ya biasa aja, ya udah bebas aja gitu.
Ada menira ini seperti orang berdoa kan, begitu.
Media langsung jadi begitu deklarasi.
Tapi bisa menjadi lawan yang militan.
Tak hanya sekedar pajangan, karya yang mereka ciptakan ini juga berfungsi sebagai tempat tisu.
Aku biasanya sekitar jam 8 pagi.
Di tengah kekalutan, mereka akhirnya tinggal di asrama milik Kementerian Sosial.
Pindah ke lain hati gitu ke koalisi Ganjar gitu.
Penting bagaimana mencegah terjadinya perselingkuhan khususnya dalam satu hubungan rumah tangga. Oh, itu.
Ini karena kepentingan rakyat, bangsa dan negara.
Kalau seandainya nanti akhirnya MA mengabulkan PK Moeldoko.
Prabowo atau Ganjar kan begitu.
Tak terbayang rasanya mereka bertaruh nyawa hanya demi mendapatkan.
Tapi data di negara-negara maju sekarang.
Kalau gitu, kita bangun pagi aja.
Mulai dari berbagai macam insentif, kemudahan regulasi, dan berbagai pelonggaran pembiayaannya.
Belanda itu sendiri dia mempunyai ambisi.
Itu PON DKI dapet emas, Kak? Dapet emas, main sama senior senior tuh.
Berarti kalau B30 ya kira-kira nambahnya 3,5 juta KL.
Atau kalau mau pakai madu juga enak nih kalau bulan puasa gini.
Turun menurun. Tidak pernah dijual?
Mereka tak hanya menyediakan sebuah platform untuk belajar dan menguji talenta programming.
Iran ini galak terhadap Israel plus sekutu Israel yaitu Amerika Serikat, raja militer dunia.
Kita juga terbuka untuk menyampaikan apa yang kita rasakan.
Bener. Persaingan tuh lebih berat daripada zaman gue gitu loh.
Jadi ketika ada penyerangan mereka bisa langsung kabur lewat sini.
Dengan berbagai varietas buah.
Masyarakat Punan Batu Benau Sajau merupakan komunitas kecil yang secara administrasi berada di RT 11 Desa Sajau Metun.
Yang digaji dengan duit masyarakat.
Khususnya kami juga prioritaskan untuk yang tinggal di kolong-kolong jembatan nih.
Terus jangan lupa biar dia warnanya juga ada hijaunya.
awrindonesia@yahoo.co.id.
Inilah mimbar suara pengharapan.
Kenapa kami mengarah kepada satu atau kepada yang lain?
Mereka memang tidak ingin, belum memiliki keinginan.
Ada sekitar 35 jenis burung yang pernah maruf buru di hutan ini.
Ternyata, kebiasaan bangun seseorang dipengaruhi oleh jam biologis alias body clock masing-masing individu.
Tapi satu pun nggak ada yang dilaksanakan.
Baik di toko orange ataupun juga di toko hijau, ini nggak boleh tinggi-tinggi banget dong terobosannya.
Sedangkan board game ini adalah kebalikannya.
Dan yang satunya untuk tulang kepalanya belum, tulang tengkoraknya belum.
tahu Ali Budimansyah ya dengan lekat banget namanya Budi Jordan gitu kan ya.
Di situ akan terjadi negosiasi dalam hubungan.
Pilihan kembali kepada orang itu.
Artinya kalau seandainya misalnya dia menaik ininya ongkos apa yang harus mereka keluarkan untuk transportasi misalnya.
Penyebaran paku di jalan mencapai puncaknya pada 2011 sampai 2016 kemarin.
Pembelian pulsa, paket data, dan token listrik.
Suasana kebatinan politiknya begitu.
Tapi gini, ada orang gini.
Di situ kan ajang pertama gua.
Ya kan. Nah, gimana tuh?
Juga pasti beda dengan Anda. Karena Anda nggak tanya sama dia kan. Coba kalau Anda tanya sendiri.
Berarti kenali dulu kondisi dari tubuhnya.
Meski tidak semua sesuai dengan kata hati.
Ada atlet, kalau bokap gue sih pegawai negeri biasa.
Misalnya low commitment itu pun bisa menjadi.
Dan apakah betul memberikan angin segar?
Dengan satu lagi adalah dorongan untuk mendapatkan, ini sifatnya jangka pendek.
Tim Kemensos pun tak segan-segan turun ke lapangan untuk mencari calon yang cocok.
Sah dong kalau saya simpulkan bahwa Presiden Jokowi tahu.
PDIP. Partai pendukungnya siapa?
Kalau Anda selingkuh, ya udahlah.
Menjalani diet sehat dan seimbang.
Kita tetap setia di Anies ya.
Untuk urusan MCK, Ngadiono mengandalkan aliran sungai Oyo yang hanya berjarak sekitar 10 meter dari tempat tinggalnya.
Apakah kemeriahan yang di Medan kemarin memang sudah sesuai prediksi dari teman-teman Hanura?
Ya, Ferdi, terima kasih sebelumnya.
Kalau toh dia tidak terpilih, tentu kami punya hak untuk tanya apa alasannya.
Yang pertama yang saat ini kita lakukan ya, kita mendorong Pak RT, Pak RW, Pak Kepala Desa, Pak Lurah ya di daerah masing-masing itu.
Seperti Pak SBY kan dengan Demokrat ya gitu.
Jadi kalau kakak gue ada rutinitas weekend.
Jaraknya seberapa jauh tergantung dari panjang pendeknya batang kayu ini.
Ini adalah permasalahan masyarakat, permasalahan rakyat, bangsa dan negara.
Albert mengatakan bisnis makanan memiliki persaingan yang ketat.
Cuma kan kalau zaman dulu kan kalau udah kepilih tim nasional kan udah pride-nya kan udah.
Meneruskan pekerjaan ayahnya, Benny William van den Broeke.
Itu tidak melulu dikaitkan dengan itu gitu.
Lokasi titik pusat ledakan tadi berdasarkan evaluasi dari tim Cibom itu.
Iya kan? Tapi kalau boleh tahu Bang, yang lain tuh siapa?
Saya akan ajak Anda melihat lebih dalam.
Untuk membahasnya, sudah bergabung bersama kami Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane.
Mengawasinya memang menjadi lebih sulit.
Mungkin karena kita dari kesabaran saya gitu ya.
Motor sudah dijual untuk biaya pengobatan Viko.
Nah, kalau udah di gelas, tinggal kita tambahin hiasan daun pandan biar cantik.
Yang diterapkan Pemprov Nusa Tenggara Timur bagi para siswa SMA kelas 12.
Itu kerja berkat kerjanya.
Saya beberapa kali datang ke Rusunawa lah atau Rusunami lah gitu.
Dan yang menentukan arahnya ada di mana juga kemiringan.
Board game berkembang dari permainan papan klasik menjadi bermacam-macam tema.
Atau ada orang-orang yang jahil-jahil di dalam negeri ini yang tidak ingin melihat Indonesia ini maju.
Jumlah software programmer tuh harus 600 ribu setahun lah.
Kehadiran mereka tak disukai.
Kasusnya bukan korupsi tapi yang sadis lagi.
Ada yang bisa diambil, Pak De?
Ya, saya rasa itu tafsiran publik aja.
Susah berpikir untuk logis.
Sampai jam 4, kadang-kadang subuh itu ya.
Kalau Demokrat mungkin pas, ya sama Pak Prabowo gimana? Iya.
Saya tahu, saya merasakan, ya, saya merasa, paling tidak saya merasakan, mungkin perasaan saya subjektif dan tidak dirasakan oleh orang lain.
Pemerintah harus memberikan concern juga terhadap orang-orang yang punya penyakit khusus gitu.
Rumah tangga. Ada yang katanya karena udah kurang cinta, kurang harmonis, kemudian faktor
Seperti vaksin Moderna dan Pfizer.
Tapi mungkin bulan puasa berkurang sedikit.
Kalau memang nyatanya dia gagal berlayar.
Diam saja apabila ada anak buahnya.
Apa adanya. Saya sedang mengadakan temu kader, lantas jalan pagi bersama-sama kader dan tokoh-tokoh.
Nah, permasalahannya sekarang kalau kita mau belajar programming gitu ya,
Biar lebih oke apa namanya awarenessnya.
Latihan dulu, kuliah, sore latihan.
Tapi karena ada yang nggak suka, itu kan sambal kacangnya agak pedes ya.
Ya, ada beberapa aturan yang harus di-comply sekarang oleh TikTok Shop ini sendiri, Mas Heru.
Bahwa ketika ada social commerce, kemudian itu benar-benar head to head mengancam keberlanjutan UMKM kita.
Setiap bulannya, Doni mengaku bisa menghabiskan 100 hingga 200 cups per outlet pada hari biasa.
Dimanfaatkan sebaik mungkin oleh warga Pulau Run, termasuk Tin Amin.
Aku pada dasarnya emang suka susu sapi, rasanya otentik aja.

Anggrek-anggrek ini pun laris menjadi oleh-oleh dari Kota Batu.
Saya mendapati setiap ornamen masjid yang dibangun begitu apik.
Kan banyak waktu juga sebenarnya harus buat keluar kan.
Dan duka dekat dengan partai-partai lain.
Langsung kita taruh ke kelapa parut yang udah aku kasih gula. Kelapa kering.
Namun kini empek-empek bisa dibentuk bermacam-macam seperti empek-empek karakter.
Jadi jangan kaget kalau pilihan makanan terlihat mulai habis 1 jam setelah mulai buka ya.
Jangan lupa subscribe di newsletter kita.
Kayak ini kan industri wine.
Remaja dan orang muda sekalian.
Kemudian nanti Belanda datang.
Benau Sajau untuk berkomunikasi, menyampaikan pesan kepada warga lainnya.
Kira-kira sinyal apa yang menjadi ukuran-ukuran di dalam politik?
Jadi 5 tahun di luar badan legislatif, sekarang Hanura sudah bersiap untuk kembali merebut kursi di Senayan.
Agar nanti proses vaksinasinya juga bisa berjalan dengan lancar.
Perubahan politik yang diusungnya, dan Anies dipandang sebagai tokoh yang bisa mengemban agenda perubahan perubahan itu.
Tidak ada kata kembali.
Dengan para ketua-ketua DPC yang tingkat kabupaten kota.
Karena pedesnya pas dan konsistensi dari cirengnya pas digigit awal itu kerasa garing.
Widodo akan memberi bantuan insentif berupa pembebasan pajak pertambahan nilai atau PPN untuk perumahan yang baru dibangun.
Kadang-kadang sampai 50.000 5 liter itu, Mas.
Yang lagunya beatnya, aduh, pokoknya yang ada.
Bahkan jika sedang mengikuti pameran, bisa habis hingga 10 kg tepung.
Alert ya dalam satu hubungan baik suami dan istri.
Berfokus pada Tuhan dan sesama.

Yang mesti kita bantu. Jadi pada saat mau di Pak Prabowo,
Ya, Pak Hasto ikut karena ikut Bu Mega lah.
Maka itu harusnya dimulai dari Kementerian Perindustrian kalau memang dia diproduksi di Indonesia.
Yang banyak difoto pada zaman kolonial Belanda.
Ketika terjadi penyesuaian suku bunga misalnya.
Tapi kalau misalnya untuk berjualan segala macam kan juga ada live shopping di tadi.
Sempat diambil alih oleh pemerintah Indonesia usai merdeka tahun 19.
Kalau yang kemarin kita ngebut, harus ngebut, harus ngebut.
Kalau ini masih kayu, tapi udah dilapisin lagi.
Ada yang dinamakan dengan digital marketing.
Solusi untuk mengatasi kesombongan adalah
Karena kan beliau pemimpin partai kita kan.
Nah, secara medis dan menurut dokter,
Namun tidak bagi Maruf dan kerabatnya.
Pasangan yang diselingkuhi adalah
Nah, ini kita hubungannya sama Edo tuh kalau begitu tuh.
Banyak sekali faktor dibalik terjadinya perselingkuhan dalam satu hubungan khususnya.
Itu yang susah adalah buat.
Seakan-akan dia yang membuat itu terjadi.
Tahu perjuangan lu nangis-nangis itu lah ya pokoknya, Kak.
Bercengkrama dengan aneka satwa selalu menarik minat anak-anak maupun orang dewasa.
Jadi kekurangan tenaga dalam tubuh.
Dari situ di semester 4 dan semester 5 saya berniat untuk
Atau apa kalau menurut Pak Tris mereka pada nggak?
Jangan mengusik kebebasan pers gitu sih.
Jadi oke, soal MA ini dan Moeldoko nih, Bang.
Terakhir, upayakan tidur siang di kisaran jam 1 hingga 3 sore.
Tapi kalau misalnya saya hanya orang baru masuk ke TikTok, ya tentu kan juga nggak tahu posisi saya keberapa nih gitu loh.
Tinggal lihat aja ngantri tiap hari siapa.
Untuk apa pun yang diterimanya.
Sebenarnya apa ya lagi sih yang perlu dikejar dari kasus ini?
Tak hanya orang dewasa, bagi anak-anak belajar melukis dan membuat keramik nampaknya jadi aktivitas menarik.
Kami sampaikan juga di BPPK Hang Jebat ini tetap memberikan pelayanan ya untuk lansia.
Tidak hanya sekedar datang untuk sholat.
Apakah melanggar atau against.
Ledakan tersebut menyebabkan 4 orang tewas dan 23 lainnya luka-luka.
Ada bantuan sosial tunai yang diperuntukkan tidak hanya untuk kelas pendapatan bawah.
Istilah kesehatannya adalah sirkadian, yaitu sistem yang mengatur keoptimalan organ tubuh sepanjang hari.
Boleh disampaikan prosedurnya seperti apa?
Kalau gue pribadi, apakah gue mau memberi kesempatan kedua apa enggak gitu.
Saya tetap yakin Mahkamah Agung itu adalah institusi hukum paling tinggi.
Karena itu memang lebih baik itu dilakukan dari hulu.
Alasan selingkuh karena memang ada keinginan lebih.
Itu di internasional begitu hebat dia.
Kemudian, ciri-ciri yang keempat yang mau kami bagikan pada hari ini adalah
Artinya masyarakat bisa mendaftar melalui pendaftaran loket com.
Pas ada beritanya, pas ada ini, beritanya muncul ke mana mana gitu.
Yang pagi-pagi itu orang jam 7 udah berkumpul sekian puluh ribu orang.
Menira harus dilakukan pada malam hari.
Juga terhadap ketidakpastian pemulihan ekonomi global terutama di tahun ini.
Simbolnya bahwa Minang ini identiknya dengan Islam.
Berarti termasuk itu Bang, hak angket yang Prof Denny kemarin kan sempat.
Hindari konsumsi makanan yang mengandung lemak jahat karena beresiko meningkatkan kolesterol.
Atau mungkin jadi jarang malam mingguan, nonton.
dari sekitar satu tujuh ratus pohon pala di kebun miliknya empat puluh delapan pohon dijadikan pohon indonesia
Mungkin Vincent tahu Bang Jeki Hatta.
Ribu sebulan biayanya ininya sewanya ya.
Tapi ya kita nggak bisa kemudian yang panen di satu waktu bersamaan.
Terutama perumahan menengah ke bawah ya.
Empek-empek ini juga menggunakan penyedap rasa alami.
Kan kemarin 1 Juni kan datang Pak Prabowo ke Pacitan.
Tambah lagi biaya administrasinya dibayar oleh pemerintah sekitar 4 juta.
Tapi mungkin bukan presiden.
Jadi jangan makan yang pakai santan itu seperti nasi kuning, nasi uduk.
Terus ada air, ini nanti untuk bikin jelinya.
Nyontek lah katakan gitu ya. Terus udah gitu.
Itu gini ya, terbukti bahwa dari jurnal juga, studi juga, orang yang memang sudah paham akan apa

Menira ini memang ada yang bebas.
Berarti mungkin yang pertemuan sekjen kemarin nggak dibicarakan itu ya?
Ada kayak Percasi itu kan untuk catur ya.
Karena suka tantangan. Nah, karena
Dan wanita, dua-duanya punya kesempatan.
Cuma mau lebih digembleng aja, mau dijadiin sesuatu sama kakak gue.
Kasus serupa juga menimpa legenda bulu tangkis Markis Kido.
Hanya 30% yang masih setia menjadi petani pala. Selebihnya adalah nelayan dan pedagang.
Dari Neira, saya menyeberang ke Pulau Banda Besar.
Dari apa IDN sama CNN itu.
Ini penting banget, tadi udah ditekanin sama Pak Denny dan juga Mbak Vero.
Saya selalu suka yang namanya tantangan.
Nano Sukarman, terus sama Apriyadi, ada Tri, ada M. Rifki, ada siapa?
Empat orang saksi itu menuliskan.
Kemudian bagaimana dengan kekuatan dari medan udara?
Kalau selama ini dalam bayangan kita.
Atau mungkin buat yang merindukan perubahan.
Nggak ada ampun pokoknya. Kata abangnya ya, kata abangnya nggak ada ampun.
Pribadi sih kalau orang-orang terdekat yang terlibat ya, kayak seperti kuasa hukumnya si PC ini juga, kalau dia merasa kena prank kayaknya juga enggak. Ada atasan yang bahkan bintang 2.
Ya, menurut saya Pak Prabowo tidak salah.
Berdasarkan DNA-nya, kami melihat hubungan antara satu populasi dengan populasi lain.
Saya lihat. Tapi kenapa nggak di-publish tuh?
Lebih ke mood sih, moodnya lebih bagus, terus habis itu lebih produktif.
50 tahun. Nah, untuk yang di Jakarta ini, di BPPK Jakarta, tentunya kita mengharapkan bahwa vaksinasi ini tetap bisa dilangsungkan.
Di awal tahun 2021, pemerintah membangun jaringan listrik di Kampung Pulau Run.
Bagaimana langkah kebijakan pemerintah ini bisa menjadikan suatu solusi yang solutif terhadap tadi ya.
Jadi itu dilakukan Badan POM dengan baik.
Oh, waktu gue di Indonesia Muda itu gue waktu itu ikut-ikut latihan sampai SMA. Oke. Oh. Oh. Malah.
Lu kan udah sering maksudnya jadi pemain yang paling termuda di dalam satu tim.
Kalau zaman dulu tuh, kalau gue mungkin masih bola basket mini.
Aduh, saya juga bingung ya.
Ini dibalik kembali begini.
Karena memang pasti sudah sejak lama dia menderita penyakit autoimun.
Kali ini pemerintah memberikan insentif berupa pembebasan pajak pertambahan nilai dan subsidi.
Penyelundupan sampah pakaian dan sepatu bekas ini tidak sejalan dengan gerakan Bangga Buatan Indonesia.
Di tengah ketidakpastian kapan pandemi akan berakhir,
Karena kan lu mau menang angka lo poin lo harus lebih banyak daripada lawan.
Jadi nanti akan kita cukupkan kebutuhan vaksinasinya sehingga pemerintah daerah provinsi dan kabupaten kota bisa berkonsentrasi untuk mengejar target tersebut.
Cuma sebenarnya nggak ada yang benar-benar hitam putih sih kalau menurut gue.
Loh, Anda ini kan survei nasional.
Nah, pas sudah sampai Dukuh Atas, baru Jalan Sudirman lurus tarik ke Senayan.
Tahapannya masih pacaran mungkin.
TV gitu ya. Nah, kali ini saya mau bikin sate cenil warna-warni. Oke, sekarang saya sudah
Yang sudah seharusnya mendapat perhatian dari pemerintah.
Di salah satu gerai empempe di Jalan MP Mangkunegara Palembang, ada empempe berbentuk bunga.
Dan beranggapan orang lain tersebut tidak berhak mendapatkan penghargaan lebih daripada kita.
Ya karena lo waktu bermain, lo kayak apa sih?
MK sempat ada kecurigaan bermain di.
Maka tidak akan terjadi hubungan itu.
Kemudian menyalahkan Kementerian Perdagangan.
Dan langsung kita tuang ke cetakan.
Dalam sebulan saja, tak kurang dari 1.000 pesanan mereka layani.
Dan akhirnya kondisi ini akhirnya berdampak terhadap Indonesia.
Dewan Gubernur BI sempat untuk menahan suku bunga di level yang sama.
Ya kita bisa bilang bahwa ya akhirnya kita.
Pilihan terkuatnya adalah dua itu.
Hal itu kecewa dan sedih.
Cuman emang buat gue pribadi ya.
Ini persis seperti demokrasi terpimpin dulu.
Meski sudah berusia 13 tahun, kondisi psikologis Viko seperti anak 5 tahun.
Jadi memang harus kita ada penjelasan yang sejelas-jelasnya kepada setiap orang untuk divaksinasi.
Apakah 178 ini karena obat semua?
Jenazah ke-40 orang tersebut dibuang ke sebuah sumur.
Kemudian ada reaksi alergi, ya itu kemudian juga harus batal sampai misal bentol-bentol ya.
Yang kita permasalahan itu kalau misalnya dia jualnya barang ilegal.
Kebijakan pemberian insentif untuk sektor properti itu akan dibahas dalam rapat terbatas pada Selasa sore. Daily Summit tahun 2023.
Warga Walagri Mulia, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung ini memang mengaku sulit untuk mengurangi makanan yang mengandung karbohidrat dan ngemil.
Kementerian ESDM mendapat permintaan dari Pertamina dan badan usaha BBM lain.
Karena mereka sudah berupaya sedemikian rupa untuk melakukan live shopping.
Saya datang kala cuaca sedang sejuk-sejuknya.
Wisatawan juga diberi kesempatan untuk memberi makan burung pelikan.
Kala sang ayah harus pergi bekerja sebagai ojek online.
Dan selain cireng, terdapat varian lain yang bisa dipilih nih.
Dan mereka tidak cukup fleksibel gitu ya untuk melakukan penyesuaian.
Karena Minang ini nggak bisa dipisahin dengan adat bersandi syarak dan syarak bersandi kitabullah.
Kan kita udah bahas ya bahwa ada penyebab. Dan selain penyebab ada faktor risiko. Faktor risiko.
Jadi memang ekstra kayak Palura, kayak lain-lain ekstra.
Kepada siapa pun nanti jadi pemimpin akan datang.
Nanti kalau udah ada info yang.
Jadi ada 3 statement.
Tapi memang belum pernah sekolah, ini kan usia sudah 16 tahun ya.
Ya buktinya gue juga nggak menutup kemungkinan kayaknya gue ngelatih perusahaan lo ya Vincent ya.
Ini kelapa parut yang udah dimasak dikukus. Jangan lupa karena tadi warna-warni kita kasih pewarna. Ini sebenarnya kelapa
Nggak mulai dari nol lah, lay up bisa.
Masih ada yang denger tuh.
3 pagi setiap harinya.
Ya, inilah sekelumit problematika hidup di kota besar.
Nanti jawabannya apa baru Anda tahu. Jadi selama 1 jam itu apakah ada momen atau kesempatan
Ke Radio Advent Suara Pengharapan.
Berada di Jalan Panglima Polim, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kan yang baik kita lanjutkan.
Jadi ada tiga perkebunan.
Bingung kan lo?
Alasan kenapa sih dia pernah melakukan perselingkuhan?
Di awal-awal, oh manis sekali.
Oke, untuk mendapatkan durian nikmat.
Abad ini kalau dalam keadaan mentah nih.
Orang yang nggak bisa membaca kejadian yang sebenarnya.
Tapi pada saat itu sih cuman seorang anak kecil yang sedang ditumpelin sesuatu gitu loh. Yang bukan dari.
Kalau sudah begitu, apa wajib pembentuk undang-undang untuk mematuhi itu?
Saya juga mempunyai kekurangan.
Jadi tingkat permintaannya sangat tinggi, tapi suppliernya tidak mampu memenuhi itu karena kehati-hatian yang tinggi.
Kebanyakan faktor ini untuk yang udah menikah.
Dan nanti perlahan tentunya kita akan memperluas sasaran ini sampai ke seluruh provinsi dan kabupaten kota.
Saya cuma mau mengalihkan perhatian anak dari gadget atau enjoy menikmati.
Kalian tahu atau tidak dan perlu tahu atau tidak.
Seperti tadi Mbak Vera sampaikan, butuh.
Itu tadi mungkin terkait.
Kita tidak bisa menghalangi era digitalisasi seperti sekarang.
Udah tidur, ya pulas ya udah tidur aja.
Itu nggak oke dalam jangka panjang.
Katakan dekat orang itu belum tentu. Katakan nggak dekat, ya dekat. Karena orangnya begitu.
Kulitnya diambil, dikikis biar halus.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Ada beberapa tips yang bisa dilakukan untuk mulai membiasakan bangun pagi.
Yang gagal sebagai guardian tadi itu apakah akan berlanjut jangan-jangan ke pemilu 2024?
Terus ada rasa manisnya itu datang dari
Pernah ditukar oleh Belanda ke Inggris. Nasib perkebunan pala di Pulau Run juga tak lepas.
Crunchy banget nih, belum dimakan aja.
CEO Flip Raffi Putra Aryan berharap dalam 5 tahun mendatang, Flip bisa menjelma menjadi perusahaan startup unicorn dan mampu memberikan dampak besar di masyarakat.
Apakah kalau TikTok dipisah dengan TikTok Shop akan membuat Tanah Abang jadi rame?
Untuk meningkatkan layanan kepada para pelanggan, Flip terus berinovasi dengan menghadirkan fitur-fitur terbaru.
Karena ada yang tidak suka pedas, jadi Abah siapkan juga varian.
Kenapa hingga kini terjadi serangan antar kedua negara?
Jika dibicarakan dengan komunikasi yang baik.
Main bola. Cuma kalau basket itu kan karena emang di rumah itu kan deket lapangan basket, tinggal ngesot dua kali ngesot, set, set, lapangan basket.
Resep bisnis menghidangkan makanan nikmat.
Ya, hutan menjadi sumber kehidupan orang-orang Punan Batu Benau Sajau.
Yang kedua, sebenarnya sih seharusnya kan kebijakan ini dari dulu ya.
Nah lu awal awal itu sempet ini gak sih, sempet kayak canggung kah, takut kah untuk.
Barusan saya konfirmasi lagi.
Negara yang besar dari ekonomi digital adalah produk yang memang dijual di pasar e-commerce-nya, di platform segala macam adalah produk yang asli Indonesia.
Mereka harus ada satu kanal yang memang produknya itu produk Indonesia.
Siapa lagi waktu itu, ada Romi Chandra juga. Ya kurang lebih begitu deh. Ya.
Pasalnya, durian yang jatuh ke tanah dan retak ini akan membuat daging buah terasa masam atau pahit.
Kemudian nanti Belanda datang.
Ya kan, ini adalah hal kepentingan bangsa dan negara.
Oval untuk pempek telur, lonjong untuk pempek lenjer, bahkan ada yang bundar dan pipi untuk pempek kulit.
Tetapi kerendahan hati mendahului kehormatan.
Nah, ini yang terjadi di kasus-kasus.
Kami ya Pak. Khususnya bagi generasi milenial dan juga Z. Untuk di kelas-kelas itu sehingga anak-anak.
Sebagian lagi masuk wilayah Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Yang menghantam Sumatera Barat pada 2009 lalu.
Menlu, Menhan atau apa gitu? Oh, enggak.
Ya yang lo kenal yang segitu deh.
Sangat fundamental dalam garis politik ya.
Wah, sama dua-duanya sama nih ya.
Saat menjalani kegiatan di luar rumah.
Dan pengkodean dengan bahasa pemrograman seperti Java, C++, Python, dan lain sebagainya.
Serta mampu mengeluarkan aplikasi sendiri.
Iran ini tidak senang adanya keberadaan Israel sejak tahun 1970.
Semua sama dengan ukuran kurang lebih 21 meter.
Ada hal yang lebih positif yang bisa kita dapatkan.
Berarti lebih kepada turun ke lapangan mencari siapa yang berhak.
Atau segala macam sehingga terjadi itu ya.
Pertemuan terakhir kan sekjen nih Bang.
Tetapi tentu baik Pak Ganjar, Pak Prabowo ini.
Karena memang salah satu pulau yang ada di Banda Neira yang juga menghasilkan pala terbanyak itu juga ada di Pulau Run.
Memang mutu pala di Banda ini sekarang sudah jatuh betul-betul ya.
Namun kenyataannya banyak yang harus bekerja di malam hari alias waktu tidurnya berkebalikan.
Orang-orang Banda yang menjalani hukuman di sini atas tuduhan makar.
Rendah. Nah, pemilihannya juga harus sesuai dengan karakter jenis anggreknya.
Daun ini direndam dengan air selama 1 jam.
Menjadi hal yang paling utama untuk dilakukan.
Mulai dari suku bunga The Fed hingga ketegangan geopolitik di Timur Tengah.
Itu tadi sistem tukar menukar aja. Tapi kita tetap walaupun nanti barangnya tidak ada.
Lebih rendah atau lebih muda usianya daripada kita.
Apakah kita belum, kesadaran politik kita belum di tingkat yang seperti itu?
Itu kan apresiasi orang untuk kita gitu loh.
Kementerian Perdagangan kalau kemudian obat tersebut diimpor atau diperdagangkan di Indonesia.
Pada mereka tinggal bawa pakaian.
Tapi di dalamnya yang baik kita lanjutkan.
Kalau itu kamu udah bisa capai, oh kamu jadi termotivasi. Naikin lagi baru sedikit lagi.
Kemudian kebutuhan keinginan seksual.
Perasaan saya penegakan hukum era Jokowi ini.
Misalnya itu berarti mereka tidak memegang komitmen dari kebersamaan mereka itu sih.
Tapi indikator-indikator itu kita tidak bisa serta-merta bilang bahwa dia pasti selingkuh gara-gara itu semua tuh. Nah.
Pada 8 Maret 1796, benteng Belgica diserang dan berhasil direbut oleh pasukan Inggris.
Bentuk lainnya adalah tokoh Minion hingga Hello Kitty sesuai permintaan pelanggan.
Podcast Mas telah didengar sebanyak 192 juta kali oleh 4,2 juta unique listener.
Nah, itu. Amin, terima kasih kalau gitu. What the Fact Politics. Politics. What the Fact Politics.
Itu tetap harus batal ya, karena kan ada beberapa dia harus minum sesuatu juga.
Walaupun kita punya kode etik tersendiri ya.
Arah dukungannya, ke mana sebenarnya hati beliau atau bagaimana? Kita nggak bicara ketemu.
Dan sampailah saya di pintu rumah Pak Camsah.
Ya, terakhir kita dengar sama ini ya, Richard Incin sama Rico ya.
Dalam melakukan penyesuaian suku bunga acuan ke bawah.
Memberantas titik-titik yang masih ditemui ranjau paku.
Jadi jangan makan daging yang dekat tulang.
Dan ciri-ciri yang ketiga yang mau kami bagikan pada hari ini adalah
Makan banyak biasanya identik dengan bertambahnya berat badan.
Kini mulai muncul untuk memberi ruang belajar yang lebih baik.
Oleh warga. Betul. Seperti apa sistem Jadi setiap rumah itu ada namanya bak penampung yang mereka
Nah, ini yang memang juga perlu kita waspadai dan antisipasi gitu ya.
Maksudnya kalau sampai worst case benar-benar Kita.
Tempat tidur pun terbuka saja tanpa sekat dan dipan.
Harus ada kejelasan dulu dengan sama-sama pasangan.
Cuman yang prestasinya sampai tim DKI, PON, nasional itu cuman Mas Bambang sama gue doang.
Itu di Banda sebutannya bunga palai.
Versus Iran atau perbandingan tentara mereka.
Kita terbuka untuk mendengar apa yang menjadi keluhan.
Tapi ada juga yang nggak bisa memaklumi.
Itu lebih memungkinkan mendapat tempat untuk diperjuangkan.
Ya, ya. Akhirnya ya udah mah gue fokus di basket aja deh.
Asal bisa memilih jenis anggrek yang sesuai dengan ketinggian tempat budidayanya.
Khusus pada momen libur sekolah, anak-anak hanya dikenakan tarif masuk sebesar Rp50.000.
Maksudnya ada rencana nggak Komisi 3 manggil nih?
Kalau terhadap obatnya sudah ya.
Makanya pentingnya komunikasi dalam pasangan itu perlu banget untuk selalu dibina ya.
Menawarkan beragam produk minuman mulai dari teh, susu, kopi hingga es krim.
Atap pertama diibaratkan sebagai masyarakat.
Ke depannya. Apa yang kalian
Untuk beberapa waktu mereka juga mempromosikan produk-produk Indonesia gitu ya.
Masalah kepercayaan itu yang.
Dan tentu dia juga menyampaikan bahwa dia maju tuh calon presiden tuh.
Mendapatkannya? Kalau air minum kita minum dengan air hujan. Air hujan ini ditampung di rumah-rumah.
Ya, Mas Roni, apakah ini memang angin segar di tengah kondisi perekonomian global yang terpengaruh dari geopolitik?
Di era digital seperti sekarang ini data kan new currency gitu.
Ada hal lain yang menarik bisa dieksekusi segala oleh pemerintah?
Closing. Bulan ini nggak pertemuan dengan
Mulai dari 30.000 sampai ratusan ribu rupiah.
Ini seperti apa sih barang ini seperti apa.
Tapi skenario terburuk itu udah disiapin belum, Bang?
Baru masuk kemudian ada upaya satu aja.
Hingga dibutuhkan mental yang kuat jika ingin memulai usaha.
Sementara anaknya dia masih di usia muda.
Setiap harinya tak kurang 5 hingga 10 ribu anggrek dibibitkan.
Dan mendapatkan akta cerai.
Mau dilamar. Ya Mbak kan juga kalau tahu ada yang lamar.
Gitu ya. Ya kan? Jadi kalau bahasa Bang Jansen, tembok Berlin luntuh gitu.
Masih bahas bagaimana cara meningkatkan.
Saya pagi bangun biasa subuh ya, ya sekitar 4.30 atau jam 4 lewat tergantung azannya gitu.
Kalau ada perselingkuhan yang salah perempuan ya.
Cuman udah ada notifikasi waktu. Udah mau. Oke.
Masuk di sini pun tidak hanya tinggal.
Yang sebelumnya respectnya udah kecil sekali.
Kira-kira Demokrat maunya ke mana nih, Bang? Bocorannya, Bang.
Katanya sih rencananya begitu, salah satu dari target organisasinya.
Dibandingkan dengan pengeluaran masyarakat menengah ke bawah 38,8.
Selain itu, ada juga beef yakiniku.
Perselingkuhan. Kalaupun mau memberitahu,
Jadi bagus di dia, bagus di kita juga.
Nah, kalau kita melihat kenaikan suku bunga.
Hal-hal yang tidak boleh dilakukan apa, Mbak, ketika berinteraksi?
Ini sih udah tanda-tanda nih nggak akan berlanjut.
Artinya nggak kebaca kan? Jadi bagaimana orang mau menuduh bahwa Pak Jokowi bikin statement dengan saya, atau saya mendapat statement dari Pak Jokowi, apalagi menyuruh saya.
Senin siang, Kapolres Blitar Kota AKBP Argowiono menyatakan.
Dan ini yang dikhawatirkan oleh para pelaku usaha menurut saya.
Kita akan langsung bertanya kepada Dr. Iris Rengganis.
Buka diskusi dengan topik-topik.
Kok toh itu bukan pelanggaran yang luar biasa.
Tetapi perubahan pengeluaran konsumsi itu saya kira juga tidak terlepas dari perubahan harga yang terjadi terutama di kuartal pertama kemarin.
Terutama untuk memonitor aktivitas perdagangan pala di jalur laut antara Neira dan Lontor.
Nah, bagaimana dengan based on pelaku?
Hanya ada satu kampung di pulau ini.
Orang merasa dekat sama dia, dekat, ya itu sah-sah saja, ya kan? Tapi ya itu yang saya kenal Pak Jokowi ini.
Oh, oke, mantap, masuk sasaran.
Lalu setelah cireng mengambang, langsung dipindahkan ke dalam minyak panas.
Penonton Setrum untuk mendengarkan.
Jadi tidak cukup menyakiti kita dengan pengkhianatan.
Umur-umur 7 sampai 10 tahun.
Kemarin kan publik tuh lagi dibuat.
Misalnya pada saat pertama tidak terlalu terasa gejala-gejala atau dampak pasca vaksin pertama.
Sebab karena partai itu adalah sebuah organisasi yang sah.
Benteng Belgica dipugar pada 16.
Itu sama dengan mematikan persaingan.
Nanti sebelahnya Das tuh ada baru mau buka.
Untuk masuk ke Taman Burung ini dikenakan tarif Rp140.000 untuk wisatawan domestik dan Rp385.000 bagi wisatawan mancanegara.
Merasa bahwa dia yang
Ini seperti anak panah ya.
Kami melihat itu sebagai peluang.
Jangan bilang Demokrat maksa AHY cawapres. Ngotot mau cawapres gitu.
Ada waktu kosong anak istri, karena kita punya rasa bersalah.
Bahas bagaimana cara meningkatkan elektabilitas.
Fondasi yang nggak oke.
Nanti gue juga kasih lo merchandise.
Kalau PPN kita hitung 11%, berarti kan itu 11% harganya akan berkurang.
Kita sambut Coach Ali Budi Jordan.
Kita akan lihat juga untuk situasi yang memanas antara Iran dan Israel.
Ini biasanya dijadikan untuk obat apa nih?
Biasanya cukup banyak waktu di rumah, sekarang enggak.
Sampai kepleset. Oke, kalau gitu gue Ihsan pamit.
Isinya cuma 3, tapi nggak bercanda.
Memang pemadatan karena berawal dari.
Mungkin bakalan berseri kayak dulu kita lihat ya.
Junior divisi 2, divisi 1 Pragobatama.
Apakah sedang tinggal di tempat atau sedang keluar?
Setelah dirasa cukup renyah, tiriskan.
Nggak ada angin. Nggak ada Ambon.
Karena tinggalnya bareng-bareng semuanya ya tempat.
Mereka rela loh menyambangi berbagai tempat.
Durian tidak hanya cocok dikonsumsi secara langsung, namun juga bisa diolah menjadi berbagai jenis kudapan.
Bumbu cireng yang pedas memang menjadi daya tarik utama bagi setiap pembeli yang datang.
Kalau secara individual tadi aku bisa masuk ke dalam.
Nah, bagi Anda yang masih ngeras
Pak Habibie kan begitu. Sebelum jadi apa?
Oke, kalau dia udah mendidih ya, udah blebek-blebek.
Dan gimana sih caranya menjadi seorang podcaster profesional?
Dampak perselingkuhan ini sehingga apa ya?
Pasangan gitu ya, pernikahan.
Ayo, bisa dibayangkan semacam debus gak sih?
Tapi saya melihat bahwa kita melupakan kasus awalnya.
Sebelum diangkut oleh kapal Belanda.
Kampung Rawa identik dengan pemukiman yang padat.
Selain itu, fluktuasi nilai tukar diperkirakan akan terus terjadi jika kondisi global penuh ketidakpastian.
Jadi kita tidak bisa menyamaratakan ke semua orang.
Yang tadi sudah Anda lihat.
Maksudnya tujuan saya untuk menyembunyikan perselingkuhan saya gitu.
Ini bisa dibuat kue lumpur, bahannya gampang.
Jadi ini juga yang kemudian kita mencoba menambah sasaran kita. Tapi.
Merekalah para pemburu dan peramu aktif terakhir di Kalimantan.
Gue suka entertain. Makanya dari yang pemain-pemain zaman era gue ya, yang berani entertain gaya-gaya lagi tanding itu cuman gue doang.
Jangan lupa subscribe Newsletter.
Nggak perlu mikir, ini tanpa konteks. Gitu.
Tidur adalah posisi ketika mengistirahatkan tubuh dengan kondisi mata terpejam dan terlelap.
Portugis sebagai bangsa Eropa pertama yang menginjakan kaki di Banda.
Keduanya bahkan bisa diminta untuk naik ke punggung, hinggap di kepala, atau sekedar bertengger di tangan.
Kalau dari kemarin usulan DPD juga.
Sehingga tidak terlalu ketinggalan untuk para lansia dan menyelesaikan tentunya untuk pemberi pelayanan publik.
Baik itu pemerintah atau penggiat pendidikan.
dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Dengan apa yang sudah dilakukan oleh presiden sekarang ini.
Bendera putih nggak mampu dah gitu.
Kalau itu terjadi berarti oh ini juga cawe-cawe.
Jika ke timur, berarti ke arah timurlah ada warga atau keluarga yang sedang kelaparan.
Biasanya dia mulai merasakan marital boredom.
Perspektif pasangan seperti apa?
Karena tadi saya berjalan kaki dari muara Sungai Benau ke sini sekitar 1 jam, bisa lebih.
Bisa terjadi perselingkuhan gitu.
Kalau hukum tidak dihargai ya berarti hukum rimba dong.
Olahraga. Bagi sebagian orang, aktivitas fisik yang satu ini dilakukan bukan semata-mata untuk tujuan kesehatan saja.
Selebihnya juga memperbaiki suasana hati, meredakan stres, dan menurunkan tekanan darah.
Harusnya sebentar lagi ya, karena Oktober cuma tinggal
Bakal lanjutin IKN nggak?
Kalau boleh tahu diskotik mana tuh yang boleh sepedaan, coach?
Karena ada 1001 cara yang dapat dilakukan untuk tetap kreatif dan mendatangkan cuan.
Banda di Kabupaten Maluku Tengah, Provinsi Maluku.
Utara, Pak. Oh, seneng dia. Bagus katanya. Kok saya nggak diajak katanya. Nah, saya nggak tahu Bapak.
UMKM, masyarakat biasa yang juga menggunakan layanan ini untuk berjualan, untuk mencari informasi segala macam juga diikutkan dan tidak tertinggal gitu.
BI akan menaikkan suku bunga untuk menahan agar tidak terjadi capital outflow gitu.
Sementara perhatian pihak mana pun itu.
Dan sebelumnya tadi kan abang udah nyinggung juga.
Sementara itu, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral melakukan uji
Itu nggak peduli, pokoknya saya mau.
Itu juga menurut gue bentuk intimidasi ya.
Mas Dalina Pane sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Banyak sekali, 114 yang bisa terangkut dalam industri properti.
Berkembang secara ekonomi. Masyarakatnya masih tidak semaju Manhattan yang pernah dijajah, yang
Di Indonesia untuk bisnis F&B, khususnya minuman yang berbasis boba.
Udah aku campur sama gula juga, jadi biar dia lebih manis. Mungkin kita pakai sarung tangannya dulu ya. Ya. Masukin.
Ini karena kita melihat sebenarnya market yang cukup besar.
Tuh, ya dulu waktu gua masih kecil dia ya ibaratnya kalau zaman dulu tuh, kalau zaman sekarang kan KU ya.
Melalui kami punya command center yang ada di Cawang.
Ngadiono bersama keluarganya hanya menempati sebuah ruangan yang sempit dari bambu dan berdinding terpal berukuran kurang lebih 2 meter.
Berikut sejarah hubungan mesra Iran-Israel dan juga kekuatan militer masing-masing negara yang kami kutip.
Dampak positif dan ada dampak negatifnya juga itu pasti ada ya.
Terus anak-anak muda yang umuran 17 ke atas tuh pada main basket semua.
Dia tahu masalah bangsa ini.
Run yang diperebutkan Inggris dan Belanda karena kaya rempah, kini tak semegah namanya dulu.
Ikuti terus segmen Demi Cuan kali ini.
Dikarenakan memang stok vaksin kita kemarin yang masih terbatas.
Siapa yang dipilih rakyat, itulah yang kita dukung dan hargai.
Tidak mungkin dia tidak tahu.
Tapi dengan konsen dari selingkuhannya.
Dampak psikologis tentunya bagi anak ya.
Seolah menyusuri lorong waktu.
Ya, sistem keamanan menjadi amat penting di rusun.
Di satu udah diperlebar.
Bahkan, beberapa alat sederhana seperti ponsel pintar,
Setuju nggak setuju, Romy Chandra adalah teammate terbaik buat Ali Budimansyah.
Kita islah, kita rujuk gitu.
Happiness, tapi atas dasar.
Bahwa secara natural manusia itu dalam terkait dengan perilaku seksual, dorongan seksual.
Pengunjung dapat membeli umpan ikan ini di teras masjid. Tunggu dulu ya, Dek.
Melindungi dan memberikan perlindungan dan peningkatan kualitas hidup bagi masyarakat kita.
Yang kalau misalnya dia bikin kesalahan.
Dan kemudian banyak peserta jalan pagi itu yang memang betul-betul ya.
Nah, kalau orang di sini manggil ibu itu Idu ya.
Sejauh mata memandang, Kampung Muka disesaki kontrakan dua lantai berbahan kayu triplek.
Yang kita mencoba untuk
Dan karena biaya kontrakan di luar kan tidak sama dengan yang ada di rusun.
Dua calon pemimpin bangsa kita ketemu, tidak salah toh kalau mereka berdua diskusi sama-sama melihat dan menatap masa depan Indonesia ini.
Tapi di era digital seperti sekarang ini kan kita juga no one left behind gitu.
Karena akan mengganggu siklus tidur dan kualitas tidur.
Kita bantu untuk gali.
Nggak kayak dulu awal-awal lagi gitu. ya,
Salah satu alasan untuk impeach presiden itu apabila ada dugaan presiden melakukan perbuatan tercela.
Kebetulan inisialnya itu AA.
Cara pandang berbeda kami, menurut kami ketika itu.
Ada tingkat kerumitan dan juga kesulitan tersendiri yang pasti mengandalkan logika.
Ya, memang sektor properti ini kan memang multiplier effect-nya besar. Sehingga kalau terjadi pelemahan itu akan mempengaruhi.
Itu memberikan izin kepada perusahaan obat yang akan beredar dan itu ada levelnya.
Untuk mengonfirmasi beberapa hal berkaitan dengan
Dan didampingi juga dengan Ketua Bapilu ya, Mukwam.
Jadi di sini pala ini disortir.
Masalah politik dagang sapi, bukan.
Seperti hewan-hewan, sangat sulit banget.
Bukan perkara mudah untuk meminta maaf kepada orang lain.
Ibu rumah tangga sekaligus pemilik penginapan ini terpaksa mengerjakan pekerjaan rumah yang memerlukan listrik saat malam datang.
Aktor sekaligus suami penyanyi Bunga Citra Lestari ini meninggal di usia 40 tahun dalam kondisi tidur.
Itu kalau memang melakukan tindakan yang kriminal, yang dianggap kriminal ya di daerah asalnya mereka.
Nah, coach, lu akhirnya memutuskan untuk ngelatih itu apa, coach?
Sementara perhatian pihak mana pun itu.
Kemudian dengan ketokohan Pak Oso.
Jadi kota-kota besar yang memang penduduknya padat dan selalu pada risiko zona penularan COVID yang cenderung hanya atau cenderung menjadi zona merah.
Menggagalkan calon calon presiden.
Yang sewaktu-waktu bisa putus.
Usai menimba ilmu di Kandura Studio, para peserta diharapkan bisa membuka peluang bisnis usaha keramik sendiri.